Pencarian saluran nanti dia akan mencari.
Waktu Anda 2 menit untuk menjawab.
Tadi lu sempat udah nyinggung juga.
Selama ini kan masih ada dalam bahan baku ya adanya ya.
Di sini disediakan berbagai macam jenis buku dengan berbagai jenis bahasa asing berbeda.
Pokoknya semua apa pesta perlu tempe.
Saya penasaran ingin coba memainkannya.
Tapi kalau perusahaan tersebut fokus kepada barang-barang kebutuhan, barang-barang sifatnya.
Permintaan keluarga untuk dilakukan otopsi di Semarang itu.
Tuhan memberkati kita semua.
Dari bapak ngerantau di Bandung.
Kebijakan yang berbeda-beda memang menjadi sunatullah saja.
Kan bantuan dari pemerintah sekarang sudah turun kan.
Kuliner memang menjadi salah satu item pencarian wisatawan ketika ke Singkawang.
Terus kemudian dengan beberapa negara yang terutama dari OKI, of course.
Tidak hanya lokal tapi juga pasar mancanegara.
Ngomonginnya ya. Kalau setelah Olimpik ya kan lebih rileks akunya.
Apakah di sana juga tidak ada seperti hal semacam di Indonesia?
Bermodalkan sepeda motor, para pedagang bubur ini membawa dagangannya.
Kalau bacang biasanya nasi, kalau ini ketan.
Duh, aye jadi ngerasa bersalah banget nih.
Gula alamiah adalah rasa manis yang ada pada buah-buahan, beberapa jenis sayuran, dan madu alami.

Ada MC-nya yang masuk-masuk gitu.
Terutama terkait dengan nanti persiapan untuk pembangunannya.
Dulu orang tuanya atau kakeknya menikah di sini.
Apa yang diberitakan oleh media.
Wah, banyak juga ya.
Biayanya negara yang masuk.
Jadi saya olah sendiri, saya buatkan sosialisasi seperti ini. Seperti itu.
Salah satu fasilitas yang harus disediakan adalah tenaga listrik.
Ia tidak menganjurkan tanaman ini dikonsumsi.
Namun pada 2010 oleh orang Palembang, becak dimodifikasi menggunakan separuh motor dan jadilah becak motor.
Maksud gue tuh klub Perbasi ya untuk main di yang Perbasi buat gitu setiap tahunnya.
Terjadi, Mas, tapi ini amat sangat disayangkan kan.
Ke paslon 3. Pak Mahfud sikapnya bagaimana nih?
Kalau misalnya nggak dimainin, solusinya jangan ngeluh.
Ini kontrak harusnya nanti.
Dia juga ya bingung ya sebenarnya.
Nah, jadi kunci juga di sini adalah bagaimana koordinasi berkaitan dengan informasi ini.
Siapa sangka ampas kopi yang biasanya jadi limbah tak berguna ternyata bisa menjadi peluang yang membawa untung.
Sampai akhirnya kamu berjalan menjalankan tugas.

Alias berantakan dalam warna serta bentuk.
Agar kita dapat mendengarkan arah datangnya kereta dengan jelas.
Tetapi untuk kita lebih bersiap.
Dulu kan belum ada, jadi mau nggak mau kan harus ke Sentul.
Lu untuk ngejarnya sih istilahnya orang 3 kali lipat, lu bisa harus 10 kali lipat ya?
Bagaimana persiapan ketiga cawapres dan visi ekonomi apa yang mereka tawarkan untuk Indonesia?
Informasi-informasi seperti itu akan menjadi bagian penting.
Tidak lebih dari 2 jam dalam sehari.
Baik di dunia juga masih banyak data yang perlu diambil gitu.
Bahkan buat korban ini merasa sangat dicintai.
I want to play college basketball at the best place.
Tercatat ada 100 calon pegawai negeri sipil mengundurkan diri.
Namun menariknya ternyata gerakan membela Palestina ini juga justru turut diserukan oleh para penganut Yahudi yang menolak Zionis.
Ketika bisa orang perbatasan dengan Bekasi, Tangerang, Depok itu merasakan trotoarnya hal yang sama dirasakan seperti orang-orang yang ada di Cibubur Thamrin. Ya.
Mbak, kalau boleh tahu dari mana mau ke mana, Mbak?
Motivasi agar anak tidak kapok mengikuti lomba.
Semua kurang dari 80% begitu.
Namun, seni bela diri ini digunakan untuk.
Dalam sebulan, Turmudi bisa memproduksi dan menjual mozaik batu alam sebanyak 2.000.
Ada pihak lain yang memveto.
Resep sando di sini juga disesuaikan dengan lidah orang Indonesia.
Ketua Masyarakat Peduli Bencana Indonesia Diki Pelupessy.
Satu hal yang kita perlu belajar penting dari kejadian gempa Cianjur.
Di pasar ekstrim ini, saya mencoba lontong lodeh.
Karena kekurangan reagen segala macam, itu sampai 5-6 juta rupiah di kita.
Seiring bergulirnya waktu, bagaimana kabar Senen kini?

Tapi pengaruhnya kan kecil kan.
Karena kan nggak cuma sekolah sekolah itu aja yang bisa kasih beasiswa banyak, dapat main bagus, itu aja yang.
Praktisi dan penata kuliner Puji Purnama mengatakan.
Kita menyebutnya sebagai shallow crustal earthquake atau gempa kerak dangkal.
Solvent yang sama atau EGDEG itu digunakan untuk misalnya industri apa?
Mungkin masih rest juga sih ya agak lama kan.
Tapi kalau melihat dari birokrasi ini.
Kemudian juga jangan sampai kemudian tarifnya juga terlalu tinggi.
Kedua, minta ridho sama orang tua.
Kalau untuk PPKM ini sebenarnya bagus sih.
Terbuat dari aren yang difermentasi, jadi diklaim lebih ramah buat perut.
Jadi sebagaimana kita tahu, jumlah WNI di Qatar kurang lebih ada sekitar 20 ribu orang.
Oh ya udah berarti kan emang takdir lu udah emang nggak dapet gitu kan. Bukan rezeki.
Surabinya nampaknya menggoda nih.
Dalam kondisi terluka selama lebih dari 20.
Berolahraga di luar ruangan saat hujan bisa membuat tubuh membakar kalori yang lebih banyak.
Kemudian disiram kuah atau bumbu bertekstur agak kental yang dibuat dari campuran kacang yang ditumbuk kasar dengan rempah seperti gula, cabai, serta bawang.
Kalau nggak salah tuh pas

Nah, tapi begini masalahnya, kalau kamu hitung misalnya ya, Mas Danang hitung.
Tapi juga ada juga di Jepang ya, Sar ya.
Maka terjadilah kenaikan kasus.
Agar tidak menjadi kedok untuk menaikkan harga kebutuhan pangan.
Dalam kehidupan suatu bangsa.
Yang setiap semester itu kami dorong dosen untuk menyiapkan, mengunggah dulu materi selama 14 pertemuan itu sudah ada di awal semester.
Jadi inilah keragaman objek wisata yang ada di Raja Ampat.
Menurut saya tari itu penting sekali dan merupakan sebuah sarana yang bagus untuk mengkomunikasikan suatu pesan.
Dan bagi yang sangat menguasai instrumen secara teknis.
Katanya lagi kayak lagi di pantai katanya.
Yang tadi sudah kita bahas bahwa setiap ada momen keagamaan, Natal juga kemarin demikian.
nah selain menghilangkan kematian kita juga menghasilkan perbandingan satu banding satu ini dibalurkan ke telur bebek
Dan dua aktor kami.
Untuk membahasnya bergabung bersama kami malam hari ini Ahmad Naufal Umam.
Ya, kalau kita selalu melewati orang lain.
Kebayoran Baru gitu. Jadi setiap Hang Tuah main.
Ketika kontestasi pemilu kita berdebat sengit dengan program masing-masing kok.
Kok bulu tangkis berbentuk kerucut dengan bagian kepala bulat dan bulu melingkar.
Paling nggak kalau memang anaknya minta kerjaan yang
Atau di Radio Advent Suara Pengharapan.
Kita bisa melihat dari data ini.
Berarti udah 3 tahun ya.
Guru Besar Ilmu Sejarah Universitas Padjadjaran Bandung mengungkapkan Gua Belanda dibangun pada 1912 oleh kolonial Belanda.
Dengan kendaraan pan udah cukup.
Lembaga-lembaga even non pemerintah.
Yang memang diperuntukkan bagi para stakeholder.
Sisanya peninggalan sebelum zaman Pak Sutiyoso.
And they began to see measles transmission continuing in the UK.
Kalau kita mau melihat ya, mengunjungi sejumlah perguruan tinggi, mereka sudah melakukan itu. Ya.
Pada saat saya bicara dengan mereka.
Akhirnya mudah-mudahan para menteri itu datang betul.
Sampai sebenarnya sampai kemarin pandemi pun karena aku di sini kan.
Mengungkapkan komunitas pengungsi dan migran.
Siaga. Dan hingga saat ini petugas memberikan rekomendasi kepada warga agar tidak melakukan aktivitas di dalam radius 5 km dan juga radius 13 km di sektor Tenggara.
Harus mengejar ketertinggalan itu.
Nah, hari ini tanggal 12 bertepatan dengan hari.
Yang berfungsi sebagai pembentuk hormon serotonin endorfin yang berperan sebagai pengontrol perasaan bahagia.
Wijin 23, berarti sekarang ke 24.
Maka mereka sangat concern terhadap situasi yang terjadi di sini.
Gitu kan. Nah, lu lebih prefer juga kayak yang.
Terus kemudian juga ada satu counter.
Lebih kepada memperkenalkan project baruku, Young Voice Machines.
Sebenarnya lebih ke untuk biar lebih membuka aura, percaya diri.
Seperti sambal hijau, sambal tomat, atau sambal mentah.
Rekonsiliasi mereka berada potret di Jawa Timur yang menang tebal.
Bahasnya soal KTT G20 dan juga COP26.
Asyiknya saya diizinkan pemilik pohon untuk memetik langsung buah rukem.
Di jam-jam tertentu ya, situasional untuk kasus.
Sehingga dapat menjadi penopang perekonomian keluarga.
Baik dari sisi ketersediaan maupun harganya.
Pasti beliau juga akan menghargai beliau berdua.
Banyaknya pelanggan yang gemar menikmati mangut beong.
Meski demikian, bagi Irfan, kerja Peace Generation belum usai.
Paket yang paling murahnya deh gitu.
Supaya tidak hanya apa namanya.
Yang kedua, saya kira yang disampaikan oleh Pak Gubernur.
Sebenarnya setelah pertemuan di kereta itu kan random banget ya, dari jutaan orang, ratusan ribu orang lah naik kereta dalam satu hari itu.
Jadi secara internasional kita menentang adanya force movement.
Namun pengemudi sering kali lengah sehingga sering terjadi kecelakaan di ruas tol ini.
Cuman kalau menurut saya kalau cuma kopi aja itu kurang masuk rasanya buat kita selera Indonesia ya.
Materai. Setelah proses administrasi selesai, kita pun akan dipanggil untuk tahap pengambilan foto.
Masa PKS juga nih, kan PKS sudah.
Atau mungkin bukanya kumpul-kumpulnya melalui virtual gitu?
Sebagai tempat orang-orang menimba ilmu agama.
Dan apakah kemungkinan maklok yang dimainkan di sana gitu.
Gak tau ya si Lakers Brooklyn nih.
Deket banget gitu kan sama posisi gue gitu.
Kemungkinan itu sangat bisa muncul ketika mungkin dia tumbuh dalam situasi keluarga yang mungkin juga tidak.
Sehingga rakyat yang kemudian tetap dalam konteks reformasi mestinya kemudian juga nanti akan bisa memberikan penyikapannya.
Tergugah untuk mengolahnya menjadi sesuatu yang memiliki nilai ekonomi.
Ya udah dari situ kayak penasaran siapa sih Michael Jordan segala macem.
Biar orang kalau denger opening kita tahu gitu, oh ini Abbas.
Kita tidak terlalu bergantung.
Maka mereka akan mampu untuk memahami juga tantangannya.
Ya, contoh misalnya banyak perubahan-perubahan di dunia.
Memelihara hewan peliharaan setara dengan tanggung jawab terhadap satu nyawa. Suci Bancin.
Perusahaan Air Minum Jakarta Raya atau PAMJaya.
Berani ganggu, berani rebut bola di daerah pertahanan lawan.
Karena pertanyaan adalah tentang perlindungan perempuan.
Ada teman-teman dari media cerita di kantor itu kita sepi.
ini adalah perusahaan yang sangat penting ini adalah perusahaan yang sangat penting
Karena pemulihan kesehatan tidak boleh meninggalkan pemulihan ekonomi.
Ketika sebelumnya TikTok belum bergabung dengan platform online shop di Indonesia.
Bagaimana performance mereka ketika berdebat.
Ini artinya sudah berubah menjadi.
Produktif juga gitu. Nah, ini bakal menarik nih untuk kita nantikan gitu, kita saksikan gitu. Dan kalau berpindah ke Lester Prosper, gue sih jujur aja.
Hasil karya dikumpulkan dan akan dipamerkan pada Desember mendatang.
Puas berpetualang di Taman Mini, kami mampir ke sebuah resto bernuansa Turki yang juga berada di kawasan Jakarta Timur.
Cuman kan lu kalau baru mulai.
Mahasiswa Universitas Islam Negeri Sunan Gunung Jati, Bandung.
Menyajikan nuansa kemegahan yang lebih modern.
Gue punya Ben Simmons, gue draft pick oke gitu waktu awal-awal gitu.
Ini mencapai 14,88 juta rupiah sebenarnya setiap bulan.
Dan pembiaran ada resiko hukumnya dong gitu kan.
Jadi di hidung kalau kita cium bau yang nyengat kan di hidung jadi sakit ya.
Atau rerumputan untuk menambah variasi pakan ikan.
Karena mengingat varian Delta itu dikatakan juga merupakan varian yang lebih cepat menular pada anak-anak usia sekolah.
Cuman ada alasan kenapa ini hanya memilih tepung sagu aja.
Juga perintah ini memiliki janji tentang umur panjang.
Dari situ nanti koneksi lu pasti jalan lah.
Sedih ya. Gue pengen nangis nonton videonya.
Yang satu tepuk tangan menghina.
Dan penelitian itu bukannya baru sekarang ada.
Prestasi Dila ini kan ya kalau dari 2022 nih pertama kali bawa tembus ke peringkat 100 besar dunia.
Basket itu sebagai jalan hidup gue. Sebelum-sebelumnya itu orang tuh.
Menu berdiameter 18 cm ini disajikan dengan topping crab stick, bakso ikan, dan keju mozzarella.
Nah, ini kita yang sasar yang kita buka ini saat ini kan South Korea, Jepang, China, New Zealand.
Zaman sekarang apalagi lah cari duit itu sulit ya.
Apalagi kalau ditemani dengan sajian yang juga khas Yunani.
Ada yang kamu pengen ungkapkan sesuatu nggak?
Di wilayah timur Indonesia itu karena ini berkaitan dengan isu keamanan.
Bahkan ada yang sampai disebut opa-opa Korea juga nih.
Terakhir 120, mereka full terus.
Dibutuhkan dedikasi dan komitmen jangka panjang sebagai bentuk tanggung jawab terhadap hewan yang kita pelihara.
Sebelum saya dagang bubur, saya udah kerja serabutan dah.
Dan kalau misalnya belum, tetapi setidaknya kan Presiden Jokowi tidak reaktif.
Satu kemasan dorokdok seberat 200 gram dibanderol
Ini Pak Yusuf sendiri sudah mendapatkan informasi lebih detail terkait dengan aturan ini?
Harga beras terpantau terus mengalami kenaikan hingga pecahkan rekor.
Ada tiga skema ya, ada rekayasa dari pertama dan one way, kemudian ganjil genap.
Kayak bursa gitulah yang mengatur soal.
Nggak masuk akal kan?
Angkatan Egy batal karena Piala Dunia 2020.
Ada kuah santannya, rasanya itu jadi nggak terlalu manis, masih ada gurih-gurihnya. Dan
Ya, politik-politik silakan, tetapi kalau kita bicara mengenai upah.
Selamat malam Pak Yunis dan juga Alvin.
Bahkan lonjakan terjadi sebelum BBM naik.
Ini berarti bukan tidak mungkin konten kreator di sosial media ke depannya.
Kemudian kita menyadari surveinya baru segitu.
Hukum acara perdata berbeda.
Setiap harinya, ia menghabiskan 6 liter beras, bahkan terkadang lebih dari itu.
Terdapat aneka topping yang bisa dikombinasikan dengan serabi.
Minggu pagi antrian panjang terlihat di gerbang tol Cikampek Utama.
Itu sudah satu tahun yang lalu toh gitu kan.
Oh, Piala Indonesia lawan Argentina aja.
Jalan saja tidak bisa.
Dilema banget, ganti beli lensa tele dulu.
Caranya santan yang dimasak harus sering diaduk seperti ini.
Flucelvax Quad adalah vaksin berbasis sel yang telah terdaftar dalam program imunisasi nasional atau NIP untuk pertama kalinya.
Karena ada ruang dan juga lajur yang terbatas di sisi kontraflow.
Candi yang ada di Cangkuang itu berdasarkan beberapa penelitian para arkeolog tentu saja yang kita baca.
Dan itu kan makin lama jumlahnya makin besar sehingga dari segi struktur.
Selamat siang Rio, bagaimana kondisi di sana Rio, apa yang Anda dapatkan?
Sebagai prajurit untuk membantu.
Sholat. Jadi tidak harus ke rest area juga, akan kita siapkan juga seperti di Korlantas.
Namun keberadaan naskah proklamasi Syahrir yang dibacakan di Cirebon
Dan teman-teman sekolah juga di situ cukup banyak.
Bukan yang collab tuh. Bukan yang collab ya.
Artinya kereta api-kereta api yang tadinya melalui jalur dari Bandung menuju ke Tasikmalaya dan Banjar.
Pemetik adalah istilah umum di kalangan pelaku curanmor.
Ini merupakan data Kementerian Sosial yang bocor dan dijual. Ya, terima kasih Mbak. Perlu kita sampaikan bahwa sebenarnya kan BSSN terus melakukan
Karena dengan adanya budget kita tuh jadi sadar penuh.
KTP DKI, domisilinya Jabar. Iya.
Sementara itu, gempa susulan melanda wilayah timur Taiwan.
Lu yang bener lu, tai ah ini siapa ah.
Seseorang mudah lelah, sulit berkonsentrasi, berkeringat, menggigil, dan bau mulut.
Bagi 200 ribu, 100 ribu semuanya di jalanan.
Dan tentunya harapannya bisa mewakili kekhawatiran anak-anak muda yang sekarang ada di Indonesia.
Pertama yang dijual dalam bentuk rumput laut kering asin.
Cara terakhir mengurangi risiko gunung api.
Wah, ternyata ada perjalanan panjang untuk sebutir telur asin yang ada di meja makan kita.
Dan ini menyatakan sebuah ekspresi diharapkan keluarga itu semakin
Mengganggu konsentrasi dan memberikan efek jera para korban untuk berpendapat.
Provinsi Sulawesi Selatan dinyatakan memenuhi standar nasional.
Kita bisa menjalankan diet tanpa nasi.
Karena kemarin waktu tim Argentina datang ke sini, ya, mereka sangat-sangat terkejut dengan infrastruktur yang kita miliki.
Meskipun mandat pengiriman surat Australia Post mungkin berubah, layanan yang dimiliki pemerintah.
Karena penghasilan kita tergantung kebijakan perusahaan.
Hampir sama kayak si Jalen sama si Kate sih.
Dan disambut sebagai umatnya yang ditebus.
Semua pihak harus menjadi bagian dari proses untuk mewujudkan pelayanan publik yang lebih baik.
Swedia, pendengar, telah meninggalkan netralitas militernya.
Di kegiatan yang digelar oleh Partai Demokrat ini, Prabowo bersilaturahmi dengan para tokoh dan ulama Aceh sekaligus mengenang 19 tahun tsunami Aceh.
Yang dijalankan sebenarnya ya, Fer, ya.
Dan ini 104 individu ini memang sudah tercatat.
Nah, gula tambahan inilah yang banyak dikonsumsi masyarakat dan terkandung dalam penganan manis.
PJ atau mau Prawira gitu.
Pada Biro Pengamanan Internal Divisi Profesi dan Pengamanan Polri.
Hal ini juga dipandang sebagai cara untuk menggunakan.
Silakan melihat, banyak yang bisa dieksplor untuk menjadi pemberitaan dan memperkenalkan.
Bukan berarti kita mau seperti apa gitu.
Ada yang kayak Fandi gitu kan yang larinya nggak kuat.
Penghasilan di atas 5 miliar rupiah per tahun dikenakan tarif pajak sebesar 35%.
Makanya saya bilang waktu tempuhnya berbeda.
Sebagai tanda kesetiaan kita.
Kalau di pensi itu kita bisa melihat orang mereka yang ingin menjadi seperti itu, tapi karena umurnya belum cukup, mereka
Dari paus maupun hiu paus dan jauh sekali.
Hal ini dilakukan untuk mengusir roh jahat yang membawa malapetaka.
Yang ada adalah partai yang di luar pemerintahan, ya, sebagai partai penyeimbang.
Tapi saya pikir saya nggak sampai sejahat itulah.
Pain, particularly pain associated with cancer.
Namun dari informasi yang sudah kami himpun, di dalam sudah hadir Kapolda DKI, Kapolda Metro Jaya.
Dulu orang yang tidak kenal.
Kondisinya masih relatif normal ya.
Nah, ini berkebalikan ketika waktu.
Tak lengkap rasanya menjelajah Singkawang.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Nah, makanya itu maksudnya faktor-faktor itu kan yang mereka harus cari gitu.
Tujuannya agar saat proses evakuasi ular,
Saya jadi pengen cepet-cepet abisin nih.
Kalau tidak kita kobol-kobol, biaya kita akan habis untuk menangani orang sakit.
Bahkan dari Polda Jawa Tengah sendiri, dari Direktorat Lalu Lintas juga.
Karena saya juga mengajar produksi.
Nah, selanjutnya kita akan mengalih ke situasi Australia.
saya tidak bisa membayangkan ada satu ratus tiga puluh sembilan juta pengguna media sosial di indonesia